Polemik kontrak karya PT Freeport Indonesia dengan pemerintah Republik Indonesia berimbas bagi Persipura Jayapura.
Perusahaan asing tambang tembaga dan emas terbesar di Indonesia itu memastikan tidak lagi menjadi sponsor bagi Persipura Jayapura.
Namun pemerintah Provinsi Papua akan berusaha membantu mencarikan sponsor untuk Persipura.
Kisruh perusahaan pertambangan Freeport McMoRan Incorporated melalui PT Freeport Indonesia dengan pemerintah Indonesia.
Telah membuat tim sepak bola kebanggaan masyarakat Papua, Persipura Jayapura, kehilangan salah satu sponsornya.
Sebelumnya Ketua Umum Persipura Jayapura, Ben Hur Tommy Mano menyatakan
Manajemen Freeport sudah memastikan secara resmi tidak lagi mendukung Persipura sebagai sponsor utama.
Pemerintah Provinsi Papua berencana akan membantu mencarikan sponsor bagi tim Persipura.
Agar Persipura tetap mengikuti berbagai pertandingan di tingkat nasional maupun internasional.
Dan itu bukan berarti mereduksi.
Semangat kita untuk menjaga Persipura yang merupakan ikon tanah ini.
Ya, saya kira gubernur tetap konsisten untuk bagaimana Persipura ini tetap bangkit, tetap hidup.
Dan membawa nama Papua ini di kancah nasional pun maupun internasional.
Meski kehilangan sponsor utama, Persipura tetap berlatih untuk persiapan Liga 1 Indonesia.
Albert Matatula, Jayapura, Papua.